Berbagai cara dilakukan warga Surabaya untuk menyambut hari Natal.
Seperti halnya kontes anjing yang digelar di sebuah pusat perbelanjaan.
Dalam kontes ini, puluhan anjing peliharaan beradu bakat dan atraksi dalam sebuah fashion show. Wah, bagaimana serunya? Berikut liputannya. Memakai kostum ala Santa Claus dengan menarik kereta kado merupakan salah satu unjuk kebolehan anjing peserta ajang fashion.
wah bagaimana serunya berikut liputannya
Humor. Dia bisa berdoa, dia bisa salam, dia bisa tos, dia bisa cium saya. Setiap hari diajarin atau seperti apa ini, Ci? Emang ritual, ritual tiap hari. Momen Natal yang penuh kasih menjadi waktu tepat.
Tidak hanya hubungan antara manusia dengan manusia, namun juga manusia dengan hewan kesayangannya.
Selain memeriahkan Natal, kontes anjing ini sekaligus mengkampanyekan.
Mengkampanyekan gerakan anti kekerasan terhadap hewan domestik Indonesia dan berbagai kasus penelantaran lainnya.